Berdusta hanya untuk cinta.
Cinta Bukan Dusta dipilih menjadi single ketiga yang dirilis Noah.
Lagu ini terangkum bersama 9 tembang lainnya dalam album Sings Legend.
Kalau Second Chance itu adalah memang memperbaiki dan menyuguhkan dengan lebih bagus lagi soundnya. Kalau Sings Legend.
Memang tujuan kita membawa musik Indonesia yang pernah istilahnya pernah apa ya?
Pernah hits ya pada zamannya itu untuk didengarkan lagi.
lagu ini terangkum bersama sembilan tembang lainnya dalam album sings legend
Noah juga tengah merilis proyek Second Change.
Ini adalah remake album yang pernah diproduksi saat bersama Peter Pan.
Album Taman Langit dan Bintang di Surga.
Melewati proses mixing dan mastering di luar negeri.
Untuk menghasilkan kualitas audio yang lebih baik.
Gria Putri, Jakarta.